Ya, kita ke informasi yang pertama.
Saksi kunci kasus kebohongan Ratna Sarumpaet, Nani D. Deyang, diperiksa penyidik Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya selama 12 jam.
Nanik merupakan orang pertama yang memberitahukan ke Prabowo bahwa Ratna Sarumpaet dianiaya.
Dengan pengawalan, Nanik SD yang keluar dari dalam gedung Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya dan langsung masuk mobil yang telah menunggunya.
Nanik SD yang diperiksa sebagai saksi selama 12 jam lebih oleh penyidik untuk kasus yang menjerat Ratna Sarumpaet karena diduga menyebarkan berita bohong atau hoax terkait dirinya yang dianiaya oleh sejumlah orang di Bandara Husein Sastranegara, Bandung.
Tim kuasa hukum mengatakan kliennya mendapatkan 30 pertanyaan dari penyidik karena banyaknya kesalahan dalam penulisan.
Dalam pemeriksaan sendiri, kliennya terlihat santai dan banyak tertawa.
Siap hari ini karena capek sekali, capek banget ibu itu karena menjalani puasa.
Memang karena kebanyakan ketawa. Selain ngomong, Ibu banyak ketawa hari ini.
Ibu banyak sekali ketawa hari ini karena memang penyidik juga kooperatif sekali dan juga nggak memberikan tekanan lah terhadap.
Karena ini kan kita harus garis bawahi bahwa Ibu Nani diperiksa dalam rangka untuk memberikan keterangan terhadap Ratna Sarumpaet.
Dalam kasus Ratna Sarumpaet, Nanik S. Deyang, yang juga menjabat sebagai Wakil Ketua Tim Nasional Pemenangan Prabowo Sandi ini,
Merupakan orang yang memberitahukan ke Prabowo bahwa Ratna Sarumpaet dianiaya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan, penyidik juga telah melayangkan surat panggilan pemeriksaan ke Daniel Anzar.
Sebagai saksi kasus Ratna Sarumpaet. Daniel diagendakan akan menjalani pemeriksaan hari Selasa di Polda Metro Jaya.
berita terkini mengenai hujan lebat di jepang